Tapi begini loh.
Pemda kan hanya 25.000 pergerakan manusia.
Di Jakarta itu 25 juta loh.
Pergerakan manusia dari Jakarta itu 25 pergerakan.
Sehingga harapan saya semua juga bisa ikut.
Tetapi tidak mengurangi pertumbuhan ekonomi, diatur sendiri.
Pak Heru, Pak Heru. Bagaimana kinerja ASN yang WFH itu gimana, Pak, untuk mengawasinya?
Jadi saya minta Pak Wali Kota, Pak Wali Kota Jakarta Barat mana yang
Work from home, misalnya kepala bagian.
pak mereka di mana
pak ero pak ero
Pak, pemerintah mengeluarkan.
Dianggap masih belum signifikan, Pak. Apakah swasta juga akan diberlakukan, Pak, nantinya? Apa? Kan saat ini masih di
Swasta mengatur dirinya sendiri.
Supaya ekonomi tetap tumbuh.
Juga mengurangi polusi, mengurangi kemacetan.